Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi menyatakan akan mencabut subsidi tarif KRL untuk orang kaya.
Hal ini akan membuat tarif untuk kelompok masyarakat mampu lebih mahal.
Budi Karya Sumadi mengatakan akan mengubah sistem tarif KRL.
Masyarakat dengan ekonomi mampu nantinya bakal membayar tarif KRL tanpa subsidi alias lebih mahal.
Dengan demikian, tarif KRL bersubsidi yang berlaku saat ini disebut akan lebih tepat sasaran.
Kepada cnnindonesia.com, Dirjen Perkeretaapian Kementerian Perhubungan Muhammad Rizal Wasa menyebut,
Saat ini pihaknya sedang mengumpulkan data dari lembaga atau kementerian terkait.
Untuk merumuskan kebijakan tarif KRL bagi orang kaya.
Seperti diketahui, tarif KRL bersubsidi saat ini hanya sekitar Rp3.000 hingga Rp4.000.
Sedangkan tarif asli KRL seharusnya Rp10.000 hingga Rp15.000.